Papa kenal sama Tante Hilda.
Papa bilangnya mau datang ke sini sahabat almarhumah mama.
Kenapa jadi Tante Hilda?
Silahkan duduk dulu.
Jadi Tante Hilda adalah sahabat almarhumah mamaku.
udah yuk yuk yuk
Duh, Ma, tapi jangan tarik-tarik dong.
Nanti aku jatuh gimana?
Banyak banget pesenannya.
Ntar juga kalau aku nggak habis, kakak yang ngabisin.
Kamu yang pesen, kamu yang ngabisin.
Lagian sebetulnya kan berat badan kamu naik.
Iya, kalian kok kayak gitu sih ngecenginnya?
Emang apa salahnya sih kalau tembem?
Ya enggak, Pa.
Aku tuh gak mau aja dibilang sama Kak Deyan boneka panda.
Males banget, gak mau ah.
Lucu kan? Boneka panda yang alis gede sebelah.
Ah, gitu sih jadinya.
Datangnya. Kalau gitu aku ke toilet dulu deh.
Nanti kalau makanannya udah datang.
Awas ya kalau dihabisin.
Lah, kalau enak mah kakak habisin lah.
Kan kalau enak.
Udah deh, aku ke toilet dulu.
Wah, keren banget ya, Ma.
Tau gak sih, Sila?
Jangan sampai kamu sia-siain kesempatan.
Untuk membuat simpati papanya Boy.
Oke, Ma, Mama tenang aja.
Ini kita mejanya yang mana ya, Ma?
Nah, itu dia tuh.
Soalnya papanya Boy yang reservasi.
Mama gak tahu di mana.
Maaf sebentar ya, Mbak.
Mbak, saya udah pesan meja.
Dan udah reservasi atas nama Bapak Herman Rusdi.
Atas nama Herman Rusdi.
Baik, ditunggu sebentar ya, Bu.
Udah, kamu gak usah marah gitu dong, sayang.
Udah ambil aja tasnya.
Aman dalamnya?
Bu, ya? Ikut saya.
Pak Herman sudah ada di ruangan?
Mama duluan aja deh.
Ya udah, kamu cepetan ke toiletnya.
Mama gak enak nanti kalau ditungguin lama ya.
Dadah, sayang.
Bisa nggak berhenti sebentar main HP-nya?
Kita ini waktunya jarang bisa ketemu, Boy.
Papa pikir ini ada waktu kita bisa berduaan.
Papa ingin membangun hubungan dengan kamu lagi, Boy.
Silahkan, silahkan, Bu.
Ini sahabatnya almarhumah sudah datang, Boy.
Udah lama ya kita nggak pernah ketemu.
Biasanya kamu sering banget main ke rumah tante.
Belakangan ini kamu udah gak pernah lagi jengukin Sila.
Papa kenal sama Tante Hilda?
Papa bilangnya mau datang ke sini sahabat almarhumah mama.
Kenapa jadi Tante Hilda?
Silahkan duduk dulu.
Jadi Tante Hilda adalah sahabat almarhumah mamaku.
Kalau begitu artinya yang mau dijodohin sama aku Sila.
Papa hanya ingin mewujudkan permintaan terakhir dari almarhumah ibu kamu.
Papa ini merasa bersalah selama ini.
Karena papa nggak bisa menemani mama kamu di saat-saat terakhirnya.
Pa, untuk itu aku ngerti.
Kalau kamu juga ingin mewujudkan permintaan terakhir daripada almarhumah ibu kamu.

Sejak kamu pacaran sama Sila.
Tante gak pernah tahu kalau kamu anaknya Mas Herman dan juga almarhumah Kinar.
Tapi karena tante anterin Sila ke rumah kamu.
Tante ketemu papa kamu.
Tiba-tiba tante teringat pesan terakhir mendiang mamah kamu.
Papa sudah tahu.
Kalau kamu dan Sila.
Aku.
Sudah pernah berpacaran.
Kamu bisa memperbaiki hubungan kamu.
Kenapa semuanya bisa kebetulan kayak gini?
Dream come true banget deh rasanya.
Ngapain lo di sini?
Restoran ini tuh tempat umum.
Jadi suka-suka gue dong kalau gue mau di sini.
Gue yakin lo tuh gak pantas di sini.
Udah deh, jujur aja.
Oh, atau lo mau caper sama Boy?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok jadi ngebahas Boy sih?
Boy di sini juga?
Duh, udah deh.
Gak usah belaga gak tahu.
Gue tuh tahu lo tuh suka caper sama Boy kan?
Lo suka mepetin dia.
Eh, lo tuh harus belajar sopan santun ya.
Udah mulai berani lo sama gue?
Gue tuh gak pernah takut ya sama lo.
Meskipun lo selalu bully gue di kampus dan gue diem aja.
Itu bukan karena gue takut sama lo.
Tapi karena lo gak penting aja buat hidup gue.
Jadi gue malas berurusan dengan lo.
Eh, lo gak tau siapa gue ya?
Mulai lancang ya lo sama gue.
Ada apa ini kok ribut-ribut?
Ini nih mbak, dia yang cari masalah duluan.
Panggil security aja biar dia diusir.
Apaan sih, kan lo yang mau nampar gue duluan.
Eh, gue ingetin ya.
Boy itu cuma milik gue.
Jadi lo gak usah deketin dia lagi.
Karena bentar lagi gue akan jadi pendampingnya Boy.
Jadi basah semua kan?
Padahal harusnya kan gue tampil cantik buat calon mertua sama Boy.